Hentikan semua perbuatan.
Jangan kau jadikan rakyat yang tidak berdosa menjadi korban di sini. Kau tak akan bisa menghentikan.
Ibunda, Rai Kian Santang terkena pukulan tenaga dalam.
Maka dari itu, aku membawanya dia ke sini.
Balapati, masih banyak pemberontak di bagian selatan dan timur yang belum bisa diatasi.
Sebaiknya kita segera pergi ke sana untuk membantu prajurit Pajajaran.
Baiklah. Ayo kita ke sana.
Menghadapi Kuranda Geni. Benar, Gusti Prabu. Saat ini Raden Walangsungsang bersama
Syekh Nurjati sedang terdesak oleh serangan Kuranda Geni.
Sekarang kalian kembali ke regu kalian. Sendika Gusti Prabu.
Apa yang terjadi? Walang Sungsang sedang menghadapi Kuranda Geni. Kita harus menggabungkan diri.
Engkau kembali, Nak.
Tapi engkau kembali dalam keadaan seperti ini.
Ibunda sangat sedih.
Kanjeng Ratu, biarkan hamba mengobati Raden Kian Santang.

Kalian semua tunggu di sini.
Aku yang harus membantu mereka.
Ayo, Seh, kita serang mereka.
Hei, siapa kau anak muda?
Lebih baik kau mundur.
Daripada kau mati sia-sia.
Kalian tidak akan sanggup menghadapi putraku Kuranda Geni.
Aku lebih baik mati daripada mundur.
Dia benar-benar seorang prajurit dan patriot.
Menghadapinya. Ayahanda.
Kita cari tempat yang lebih luas.